Sehari sebelum sidang lanjutan Selasa besok,
Kuasa hukum paslon 02 mengatakan akan mendatangkan alat bukti yang akan diangkut 4 truk.
Alat bukti digunakan untuk kebutuhan sidang gugatan sengketa Pilpres di Mahkamah Konstitusi atau MK.
Hal ini disampaikan anggota tim kuasa hukum Paslon 02 Dorel Almir di Gedung MK Senin pagi.
Menurutnya alat bukti yang diserahkan adalah alat bukti susulan dari yang sudah diserahkan sebelumnya.
Tanpa memberi keterangan lebih detail, alat bukti yang akan dihadirkan dalam persidangan nanti disebutnya akan muncul sebagai sebuah hal yang mencengangkan.
Dorel juga menyebut pihaknya akan menyiapkan 15 saksi fakta dan 2 saksi ahli. Bali, Jogja, dan selanjutnya nanti.
Namun Dorel tidak merinci siapa saja nama-nama yang akan dihadirkan sebagai saksi.
Di samping ada lagi, mungkin nanti teman-teman bisa dengar pada persidangan yang alat bukti yang cukup wah.
Ya, nanti akan disampaikan.
dorel juga menyebut pihaknya akan menyiapkan lima belas saksi fakta dan dua saksi ahli
Bagian yang video belum ya, saya akan cek lagi apakah hari ini mau kita kirim apa enggak.
Tapi bukti-bukti video itu udah banyak, udah disusun secara sistematis, nanti kita sampaikan.